Bismillah ya, Bang.
Ini ada infak dari kita.
Meskipun jumlahnya tidak seberapa.
Semoga bisa berguna.
Ya, terima kasih ya, Dek.
Infaknya saya terima.
Tukang pica ngeliatin gambar Ka'bah.
Wah, kalau beneran dia mau naik haji.
Berarti duitnya banyak dong, Bang.
Widih, kebetulan tuh, Bang.
Kita kan udah lama gak seneng-seneng tuh.
Itu makanya.
Kita ambil aja duitnya buat seneng-seneng.
Punya duit nggak?
Ini uang saya.
Jangan ganggu dia, Mas.
Nggak usah ikut campur lu.
saya gak ikut campur lo
Jangan ganggu dia.
Mau jadi pahlawan kesiangan?
Ada.
Hamidah. Mbak Hamidah, lain kali kau di sini hati-hati.
Di sini memang agak rawan daerahnya.
Silahkan diminum, Bang.
Aku itu sebenarnya.
Cuma seorang tukang ojek.
Ya, dulu aku itu sarjana.
Sempat kerja dan akhirnya di PHK.
Pilih pekerjaan seperti ini.
Alhamdulillah ya bang.
Kalau kita lakukan dengan baik.
Insya Allah akan berkah di hadapan Allah.
Aku juga cuma penjual pecel, Bang.
Aku tuh susah banget.
Giliran dapet, eh malah disuruh lepas jilbab.
Ya aku nggak mau.
Hamidah, kalian sudah saling kenal ya?
Jadi waktu itu Bang Yusuf.
Nyelamatin Hamidah waktu Hamidah mau dirampok.
Yusuf ini ponakan ibu.
Dia selain ganteng juga soleh.
Dan sejak kecil Yusuf sudah hafiz.
Kalian kan sama-sama sendiri.
Kenapa kalian tidak menikah saja?
Nanti gak enak loh.
Kalau tetangga lihat.
Kalian sering berdua.
Jatuhnya jadi fitnah.
Jadi kalian sudah mau menikah?
Ibu senang mendengarnya.
Insya Allah, Bu.
Saya akan amanah menjaga Hamidah.
Lo tuh ya.
Dari kecil sampai sekarang lo tuh udah miskin.
Terus sekarang lo cari laki tukang ojek lagi.
Mas Tommy keluarganya punya toko emas.
Hidup gue gak kekurangan.
ya kan mas

Biarin aja Elsa.
Mungkin adikmu ini udah ditakdirkan jadi orang miskin.
Kalau dia mau nikah sama Yusuf.
Ya biarin aja.
Aku.
Dia tidak bisa datang hari ini.
Kamu selalu bahagia.
Hari ini kita banyak menjual emas.
Cocok kamu jadi pebisnis.
Ayah ibuku aja udah berkali-kali naik haji.
Tapi sebenarnya aku belum siap deh kayaknya ya.
Lagian kenapa sih?
Kita nggak jalan-jalan ke luar negeri aja?
Kamu itu nggak pengen ya?
Dihormati sama warga kampung.
Dan dipanggil Bu Hajah.
Jadi nanti aku bakal dipanggil Bu Hajah.
Terus kamu Pak Haji gitu.
Kalau gitu aku mau deh, Mas.
Asal derajat kita naik.
Yang wah ya.
Oh ya, nanti di sana kita bisa sekalian jualan emas.
Bisa dapat untung yang banyak.
Kamu bener juga, sayang.
yaudah kalau gitu kita masuk dulu ya

Terus nabung ya.
Supaya kita bisa ibadah naik haji.
Ternyata cita-cita kita tuh sama.

Setiap hari aku selalu nyisihin penjualan pecel, Bang.
Kalau emang Bang Yusuf ngizinin.
Aku pengen nerusin tabungan aku lagi.
Aku dan ibu.
Tapi apa mungkin ya, Bang?
Kalau kita bertiga itu bisa naik haji.
Bagi Allah tidak ada yang mustahil.

Dan lagian kalau kita naik haji itu nggak.
Gak harus selalu ikut Ohana Plus.
Yang penting niat kita ibadah pada Allah sesuai dengan kemampuan kita.
Tapi kita juga nggak boleh lupa, Bang. Kita harus selalu bersedekah. Biar apa yang kita
Cita-citain. Pak Ustadz, ini ada infak dari
Kita meskipun jumlahnya tidak.
Beberapa, semoga bisa berguna. Ya, terima.
Mudah-mudahan amal dan ibadah adik berdua diterima oleh Yang Maha Kuasa.
Semoga usahanya dilancarkan dan dilapangkan rezekinya.
Dan mudah-mudahan juga apa yang sedang dicita-citakan adik berdua akan segera tercapai.
Ibu, Bapak, saya jamin tahun ini Ibu sama Bapak akan berangkat haji.
Saya akan mencari jalan pintas.
Agar ibu dan bapak bisa.
Wah, Pak Edi ini emang bener-bener hebat.
Jadi tahun ini kita bisa naik haji nih, Pak.
Makanya travel kita agak mahal.
Karena nggak pakai antri, Bu.
Sampai 5 tahun baru bisa naik haji.
Tuh lihat, temen aku hebat kan?
Ya kalau gitu mulai sekarang kita bisa siap-siap untuk berangkat ke Tanah Suci.
Terima kasih banyak ya, Pak ya. Baik.
Terima kasih banyak. Ya. Ya, semoga sukses ya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.